Di Stasiun Pasar Senen, Saudara, diprediksi jadi puncak arus balik Lebaran. Stasiun Pasar Senen.
Terpantau ramai pemudik yang baru tiba di Jakarta pada Senin malam. PT Kereta Api Indonesia
Memprediksi puncak arus balik dengan moda transportasi kereta api akan terjadi pada
Senin malam, tercatat 47.000 pemudik akan kembali ke Jakarta. Dengan rincian masing-masing sebanyak 18.
Penumpang turun di Stasiun Pasar Senen dan 15.000 penumpang turun di Stasiun Gambir.
Sementara lainnya turun di Stasiun Bekasi dan Jatinegara. Selain pemudik yang tiba, Stasiun Pasar Senen.
Juga masih diramaikan warga yang baru akan melaksanakan mudik.
500 pemudik tiba di terminal bus.
Mayoritas pemudik yang tiba berasal dari daerah Sumatera dan juga Jawa Tengah.
Pada arus balik terjadi keterlambatan kedatangan bus yang disebabkan kemacetan di sejumlah ruas tol.
Dan antrian di pintu masuk pelabuhan.
Jumlah kendaraan yang memasuki Pelabuhan Bakauheni Lampung
Sejumlah area dermaga dipenuhi kendaraan yang ingin kembali ke Pulau Jawa.
Terpantau sejumlah kantung parkir di dermaga terpenuhi oleh kendaraan para pemudik yang ingin kembali ke Pulau Jawa.
Berdasarkan data yang dirilis ASDP,
Diprediksi masih ada 103.000 kendaraan yang belum kembali ke Pulau Jawa.
Dengan angka tersebut diperkirakan akan terjadi lonjakan pemudik kedua.